Ya, menjelang akhir tahun memang berbagai event besar digelar di beberapa daerah.
Salah satunya adalah konser musik.
Melihat banyaknya insiden terkait kerumunan dalam beberapa waktu terakhir,
Lalu bagaimana sebenarnya manajemen massa diterapkan agar event berjalan aman dan juga lancar?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama promotor musik Dino Hamid.
Selamat malam, Mas Dino.
Halo Mas, selamat malam.
Selamat malam. Mudah-mudahan dalam kondisi sehat.
Kita tidak akan langsung, tadi saya sudah membahas tentang crowd control atau crowd management.
Kita tidak akan membahasnya langsung, tapi sebelumnya saya pengen tahu dulu nih dari pendapat seorang promotor musik.
Sekarang event-event musik belakangan ini sudah banyak sekali.
Tanggapan Anda seperti apa dengan banyaknya event musik yang diselenggarakan?
Ya, kebetulan saya sebagai Ketua Umum Asosiasi Promotor Musik.
Mensyukuri karena selama 2 tahun lebih kita tertidur lelap.
Kita tidak bisa bergerak karena virus COVID itu memang sasarannya industri kami semua, yaitu kerumunan, ya kan.
Jadi setelah bulan Maret mulai dilonggarkan karena adanya COVID menurun.
Omikron pada bulan Januari hadir, tapi pada saat bulan Maret mulai menurun.
Karena dampak secara
Virus juga tidak quote unquote tidak terlalu membahayakan gitu kan.
Dan akhirnya dari start bulan Maret dari start Mandalika MotoGP, kebetulan saya sendiri membuat Mandalika Music Vibes.
Jadi ada saat itu di MotoGP ada music festivalnya seperti di luar ya kan.
Kita mulai, setelah itu ada Java Jazz, ada playlist musik festival, dan seterusnya.
Dan kita anggap industri event di saat post pandemi itu malah lebih luar biasa dahsyatnya.
Karena mungkin karena setelah 2 tahun kita semua calm down gitu.
Semua banyak aktivitas di rumah, di saat ada kesempatan untuk kita bersosialisasi.
Menikmati musik secara langsung, berinteraksi.
Nah, ini kan seperti euforia atau dahaga massa akan hiburan.
Itu dibayarkan oleh konser-konser semacam ini.
Tapi kan ini seharusnya menjadi peluang ya bagi para penyelenggara event.
Sayangnya, seakan euforia ini jadi tidak terkontrol dan terkesan banyak yang membuat event asal-asalan.
Jadi memang kalau saya boleh sharing, pada saat awal pandemi itu memang saya bersama promotor-promotor yang quote unquote memang sudah menjalani industri pertunjukan festival secara profesional.
Contohnya seperti Mbak Dewi Gonta di Java Jazz Festival, Mas Anas di Raja Wali, Prambanan Jazz, terus.
Ada Mas David Karto di Synchronus Fest, ada Nada Promotama, ada Mas Doni dari Hammersonic.
Yang memang kita promotor yang sudah konsisten beberapa tahun mengadakan music culture festival.
Kita memang selama 2 tahun terakhir saat pandemi memang fight untuk agar industri kita bisa kembali.
Bisa beraktivitas dan beradaptasi dengan kondisi hari ini.
Nah, di saat pandemi mulai hilang atau kita anggap adaptif gitu ya, karena virusnya masih ada.
Tapi mungkin kita semua sudah bisa beradaptasi.
Banyak promotor baru yang hadir juga dan kita cukup mensyukuri. Kenapa?
Semakin banyak promotor baru, berarti secara market share semakin besar.
Yang kita sesali adalah.
Apa yang kita perjuangkan selama ini bahwa masalah protokol, masalah SOP itu tidak sepenuhnya dijalankan secara proporsional.
Makanya di sisi lain kami itu sangat diapresiasi, direspon sangat positif.
Tapi ada beberapa.

acara yang mungkin karena edukasi atau karena sosialisasi atau karena pengalaman belum maksimal.
Jadi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Makanya kita sebagai asosiasi berharap ke depan.
Bagi para promotor muda atau promotor yang ingin involve di industri yang lagi baru.
Bangun lagi setelah tidur selama 2 tahun lebih.
Bisa mengikuti SOP atau protokol yang memang kita set up dari awal pandemi ini.
Gimana supaya kita bisa kembali berhasil.
Kembali menghasilkan sesuatu yang.
Gitu, karena orang udah banyak kangen banget kan.
Bisa berjalan sesuai dengan.
Prosedur yang kita sepakati.
Kita tidak akan membahas terkait.
Kesalahan atau dugaan kelalaian.
Yang dilakukan oleh pihak.
Panitia dalam penyelenggaraan.
Beberapa event yang ada.
Tiket dijual berlebihan.
Atau tidak sesuai dengan kapasitas yang diajukan.
Pada saat izin. Tapi saya akan.
Membahas lebih tertarik kepada
Masalah crowd management.
Tadi Anda sudah mengatakan bahwa.
2 tahun yang lalu.
Dalam hal penyelenggaraan.
Event. Apakah sebenarnya sudah ada
Aturan baku terkait.
Flow massa, mulai dari antrian tiket.
Hingga acara selesai dari.
Pemerintah atau dari pihak keamanan?
Yang didiskusikan oleh.
Oh, itu selama, Mbak.
Makanya seperti saya sampaikan tadi.
Selama 2 tahun pandemi.
Itu memang kita fokus ke situ, Mas.
Itu pertama kali yang kita lakukan.
Adalah membuat sebuah SOP.
Bisa dilaksanakan secara.
Clear dan secara
Real itu dilaksanakan.
Jadi itu sebagai mandatori.
Jadi kita sempat melakukan.
pada tahun dua ribu dua puluh satu
Di beberapa kota dan.
Alhamdulillah berjalan lancar.
Di saat itu COVID juga masih.
Cukup tinggi. Kita coba, ya kan?
Dan sistem itu.
Akhirnya dijadikan manual.
Yang akan dijalankan oleh.
Itu yang kita harapkan.
Dijalankan oleh setiap promotor.
Jadi di saat memang.
Itu tidak dijalankan.
Resiko. Maka kita menganjurkan.
Jalankan. Termasuk mengenai.
Di dalamnya itu.
Karena di rumus.
Dirumus sebuah.
Pertunjukan atau di.
Sebuah festival itu.
Sudah ada rumusnya 1 meter.
Di tiga orang, apalagi di zaman.
COVID ini maksimum itu di dua orang.
Jadi kalau kita punya.
Maksimum kapasitas orangnya di lima.
Sampai 700 orang.
Itu tadi sudah saya bahas juga terkait dengan.
Apa yang harus dilakukan di dalam
Sebuah venue yang.
Sudah ada hitungannya sendiri.
Tapi kalau melihat.
Bahkan pihak polisi sudah.
Memberhentikan event yang seharusnya.
Dijalankan 3 hari menjadi 2 hari saja.
Berarti itu Anda melihat ada unsur.
Kelalaian di situ karena overkapasitas.
Maupun secara asosiasi.
Menanggapi hal itu, Mas.
Karena baik lagi.
Panitia, bukan dari.
Asosiasi kami. Tapi kalau secara
Perhitungan volume ruang.
Dengan target penonton.
Bisa jadi juga.
Itu kan terjadi.
Beda sama konser. Kalau konser itu.
Dia punya durasi show 2 jam.
let's say jam delapan sampai jam sembilan
Jam 10 malam gitu.
Itu capacity-nya fix, orang akan datang.
Di waktu yang bersamaan.
Festival itu bisa start dari jam 3 sore.
Sampai jam 12 malam.
Itu dengan kapasitas.
Tapi dengan perhitungan.
In and out karena penggemar.
Dari masing-masing artis berbeda-beda.
Tambah 5%.
Dengan pertimbangan ada.
Dan keluar di waktu yang bersamaan.
Pertimbangan saya secara pribadi, Mas ya.
Jadi berdasarkan pengalaman saya gitu.
Nah, dari pengalaman Anda,
Sebuah event.
Dengan masa yang begitu banyak.
Dalam venue yang bisa dibilang tertutup begitu.
Apakah ada koordinasi dengan pihak keamanan?
Atau aparat kepolisian.
Ini dilakukan setiap saat.
Atau hanya ketika.
Kerumunan mulai tidak terkendali saja?
Atau ground management itu memang.
Kalkulasinya dilakukan pada saat development.
Tiga hal yang harus kita perhatikan.
Saat kita membuat sebuah festival atau konser.
Kita untuk mendapatkan penonton.
Kenyamanan itu, untuk memastikan penonton itu.
Sesuai dengan harapan mereka datang.
Keselamatan itu memastikan mereka.
Datang dan pulang dengan kondisi selamat.
Jadi tiga hal itu yang harus kita pikirkan.
jadi tiga hal itu yang harus kita perhatikan
Sebuah dan festival.
Jadi kalau balik ke konteks keselamatan tadi.
Itu memang kita harus ukur benar-benar rasio antara volume ruangan atau venue.
Dengan berapa banyak target penonton kita.
Plus juga fasilitas yang harus kita siapkan di sana.
Kalau misalnya ternyata let's say tempat udah ideal, penonton juga sudah merasa nyaman.
Tapi suatu saat terjadi gempa, suatu saat terjadi kerusuhan.
Amit-amit ada bombing di sekitarnya, kita sudah memikirkan mitigasinya.
Faktor itu sebagai promotor tidak hanya memikirkan sebagai konten.
Tapi hal tersebut harus kita pikirkan di saat development atau precondition.
Ya, mitigasi itu penting juga ya, itu menjadi catatan kita pada malam hari ini.
Nah, terakhir Mas Dino, catatan Anda terkait penyelenggaraan event di Indonesia saat ini.
Apa yang harus jadi perbaikan?
Sosialisasi serta koordinasi sih, Mas.
Karena jujur saja setelah pandemi ini banyak sekali promotor-promotor atau.
Promotor lah saya sebut ya, karena agak beda antara promotor dengan EO.
Secara visionnya, kalau missionnya sama, technical sama, tapi secara visionnya beda.
Banyak promotor baru yang saya lihat juga potensial yang bagus.
Harus banyak proses belajar mengenai hal yang tadi saya sampaikan.
Dimulai developmentnya, dimulai faktor konten, kenyamanan dan keselamatan.
Terutama mengenai mitigasi. Itu hal yang sangat penting, harus benar-benar diperhatikan.
Bagi semuanya, termasuk saya juga sampai saat ini terus mempelajari bagaimana.
Untuk memproses sebuah mitigasi.
Karena mitigasi itu hal yang sangat penting.
Kita nggak ada yang mikirin mengenai gempa, mengenai sebuah hujan petir.
Atau apa pun kondisinya sifatnya alam.
Karena kondisi alam itu kita tidak bisa prediksi kan.
Jadi faktor mitigasi itu memang harus benar-benar diperhatikan.
Ya, tentunya kita berharap.
Saja tadi selain.
Di sektor keamanan dan juga.
Keselamatan untuk para pengunjung.
Yang kali ini atau yang.
Para masyarakat yang sehaus.
Akan hiburan bisa.
Dengan matang sehingga.
Masyarakat bisa menikmati hiburan.
Ke depannya dengan event-event yang
Luar biasa seperti musik, olahraga, dan lain-lain.
Agar tidak terjadi.
Petaka yang menyesakan.
Bagi kita semua. Terima kasih.
Ketua Asosiasi Promotor.
Musik Indonesia, Mas Dino Hamid. Salam sehat.